Pengundian nomor urut pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jatim oleh KPU Jatim di Hotel Mercure, Surabaya.
Selasa siang sempat diwarnai kericuhan.
Kedua tim pendukung terlibat saling dorong, bahkan nyaris adu jotos dengan aparat kepolisian karena ditolak masuk ke dalam gedung.
Dalam acara pengundian ini, Khofifah Emil mendapat nomor urut 1, sedangkan Gus Ipul Putih mendapat nomor urut 2.
Kericuan antara pendukung Khofifah Emil dan aparat kepolisian ini terjadi saat pasangan Khofifah Emil akan memasuki Hotel Mercure, tempat pengundian nomor urut paslon.
Masa pendukung Kofifa Emil yang akan masuk gedung dihalangi petugas kepolisian.
Merasa dihalangi, masa Kofifah pun merangsek masuk.
Akibatnya, adu mulut hingga nyaris adu jotos pun tak bisa dihindarkan.
bapak bapak kalau ada ikannya apa
Kericuan semakin panas saat Cawagup Emil Dardak dan istrinya Arumi Bachsin juga dihadang petugas masuk hotel karena tak membawa kartu resmi dari KPU.
Pimpinan partai yang ikut mengantar Khofifah pun ikut bersitegang dengan aparat kepolisian hingga harus diusir keluar.
Pengundian yang dilakukan di lantai 2 Hotel Mercure Grand Mirama menggunakan
pimpinan yang dilakukan di lantai dua hotel merkir grand miramar
Masuk gerakan perempuan Jawa Timur, mudah-mudahan mereka solid, mereka bisa menyatukan pilihannya pada Khofifah Emil.
Sementara Gus Ipul juga yakin akan meraih kemenangan untuk meneruskan program kerja sebagai paslon incumbent.
Alhamdulillah nomor 2. Dua ini ada satu hal yang juga penting.
Saya sama Mbak Putih ini dua jadi satu, satu jadi dua.
Insya Allah akan jadi dwi tunggal memimpin Jawa Timur kalau diberi amanah selama 5 tahun ke depan.
Hasil pengundian ini membuat kedua
Paslon puas atas nomor yang diperolehnya.